Indonesia merupakan negara agraris, namun masih mengimpor salah satu hasil pertanian, yaitu beras, dari sejumlah negara.
Berdasarkan data BPS di awal tahun ini, nilai impor komoditas beras mencapai 14.473 ton atau senilai dengan 11,94 juta dolar Amerika.
Angka tersebut meningkat drastis dari periode yang sama di 2016, yaitu 2.000 ton atau senilai 1,08 juta dolar Amerika.
Sementara Indonesia memiliki 8 juta hektar lebih lahan persawahan yang membentang, di mana 225 ribu hektar berada di Nusa Tenggara Timur.
Walau memiliki cuaca yang relatif kering dan minim air, pertanian di provinsi ini menyimpan potensi besar.
Salah satunya dari hasil tani padi, beras.
Dari 800 kg dengan sistem konvensional menjadi 2.000 kg lewat SRI hanya pada lahan 12 are.
Ini adalah bulir padi dengan sistem tanam konvensional.
Saya masih menemukan banyaknya bulir-bulir padi yang kosong dari sistem tanam konvensional ini.
Berbeda dengan sistem tanam metode SRI atau SRI ini sistem rice intensification, di mana bulir-bulir pada satu batangan padi saja lebih padat dan lebih penuh.
Menanam padi dengan metode SRI hanya memerlukan satu bibit di setiap titik tanam.
Sebelum ditanam, benih padi direndam pada air campuran garam dan telur untuk menyeleksi bibit yang terbaik.
Lalu bibit dibenamkan ke tanah dengan jarak tanam sejauh 25 hingga 30 cm agar tidak terjadi perebutan zat hara tanah.
Untuk kebutuhan air, pengairan yang digunakan lewat sistem tertutup, yaitu penyaluran air sedikit demi sedikit hingga tanah sawah menjadi lembab.
Sehingga air dan zat hara dapat terserap secara maksimal ke dalam tanaman.
Kunci sukses dari metode ini adalah pengelolaan tanah.
Selain untuk tanaman padi itu sendiri, pengelolaan ini berdampak mengurangi gas-gas rumah kaca.
Seperti gas metana, karbon dioksida, dan nitrogen oksida.
Yang selama ini dianggap sebagai pemicu meningkatnya suhu bumi.
Dan salah satunya bersumber dari sektor pertanian.
Karena kan SRI tadi saya bilang manajemen tanah dan air, tanaman, tanah dan air.
Nah, di manajemen tanah dan air itu kita membuat tanah itu tidak tergenang.
Sehingga oksigen bisa berdifusi ke dalam tanah. Saya kira ini saya informasi. Dan
Nah, kalau oksigen berdifusi ke dalam tanah, reaksi-reaksi yang terjadi di dalam tanah itu reaksi oksidasi.
Nah, reaksi oksidasi bukan reaksi reduksi.
Kalau reaksi reduksi dia menghasilkan lebih banyak gas rumah kaca.
Nah, kalau reaksi oksidasi dia tidak.
Jadi gas rumah kacanya nanti akan berkurang dengan SRI. Akibat dari
Jadi ini ada dua sisi.
Karena perubahan iklim sudah terjadi.
SRI ini cocok beradaptasi.
Yang kedua dia tidak nambahin lagi, tidak memperparah.
Berarti bisa disebut SRI ini adalah solusi dari ketahanan pangan dan perubahan iklim.
Ya, saya kira seperti itu.
NTT berpotensi menjadi lumbung padi nasional jika menggunakan metode tanam SRI secara keseluruhan.
Jika dikonversikan pada lahan 12 are atau 0,12 hektar, beras yang dihasilkan sebanyak 2 ton.
Dan dengan ketersediaan lahan persawahan.
NTT sebanyak 225 ribu hektar.
Dan diterapkannya metode SRI ini.
Beras yang diperoleh nantinya dapat mencapai 4,5 juta ton atau sekitar 7,4%.
Memenuhi kebutuhan beras nasional yang menurut pemerintah sebesar 33,35 juta ton.
Potensi yang dimiliki lewat penerapan metode ini masih membutuhkan air sebagai salah satu unsur utama.
namun tidak terlalu banyak
Tidak sebanyak saat menggunakan metode tani konvensional.
Sehingga membangun bendungan adalah upaya pemerintah untuk mendukung pengairan pertanian di Provinsi NTT.
Membangun bendungan adalah salah satu upaya pemerintah untuk mengatasi kebutuhan air.
Bendungan Tilong ini adalah salah satunya.
Bendungan ini mengairi 4 desa lebih dengan luasan areal pertanian sekitar 1.500 hektar lebih.
Dan diharapkan dapat mengatasi kebutuhan air di kawasan Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Sumber air untuk kebutuhan pertanian di NTT salah satunya berasal dari air yang ditampung Bendungan Tilong.
Dengan curah hujan yang relatif rendah dan cuaca yang tidak menentu akibat perubahan iklim di wilayah ini,
Maka bendungan adalah media utama untuk menampung ketika air datang.
Membangun embung-embung diperlukan.
Karena NTT kering, karena itu kita dorong dana desa salah satunya untuk membangun embung-embung, menampung air hujan.
Dan dari situ bisa digunakan untuk kepentingan pertanian, peternakan, bahkan juga mungkin dipakai oleh manusia.
Diperlukan kolaborasi yang padu antar stakeholder di Nusa Tenggara Timur.
Sehingga bukan tidak mungkin NTT menjadi salah satu lumbung padi utama Indonesia.
Dan dengan memanfaatkan teknologi dan ketersediaan lahan yang ada.
Memenuhi kebutuhan pangan, salah satunya dari sektor beras, dapat dipasok dari dalam negeri.
Tanpa perlu bergantung dari aktivitas impor.